Tim sukses pasangan calon presiden dan wakil presiden Jokowi Ma'ruf Amin.
Menggelar rapat perdana hari ini.
Pertemuan pertama ini membahas konsolidasi dan belum memetakan strategi pemenangan.
Diungkapkan oleh Ketua Tim Sukses Pemenangan Jokowi Ma'ruf Amin Erick Thohir.
Tim yang diketuainya masih melakukan tahap konsolidasi internal.
Dan belum menetapkan strategi pemenangan.
Pengenalan tim dan pemetaan langkah masih menjadi agenda perdana.
Untuk memantapkan langkah dari kubu petahana.
Erick juga melihat ada dua kekuatan Jokowi Ma'ruf Amin sebagai bekal.
Untuk bersaing dalam gelaran Pilpres 2019 nanti.
Yakni rekam jejak dan kinerja Presiden Joko Widodo.
Kan ini masih konsolidasi, pasti nanti kan strategi itu kita akan terus mantapkan.
Di mana insya Allah nanti tanggal 23 ya baru kita bisa lihat apa-apa yang kita akan lakukan.
Yang kita sudah bicarakan di Cemara bahwa ada beberapa hal yang kita tidak mau terjebak.
Seperti contoh kata-kata pertarungan.
Kita konsisten bahwa ketika terjadi pertarungan pasti ada yang luka.
Biasanya yang luka itu rakyat.
Nah, itu yang kita tidak mau.
Makanya kita konsisten selalu berbicara dalam konsolidasi.
Bersahabat dan bermartabat.
Kita tidak lari ke tempat yang lain gitu.
Dan itu sendiri saya rasa kita sudah buktikan.
Misalnya beberapa kali pada saat pertemuan saya dengan saudara Wapres.
Cawapres bagian sana, ya kita seperti biasa saja.